Dari Kota Manado, Sulawesi Utara, Saudara, 5 rumah di kawasan padat penduduk terbakar.
Api dengan cepat meratakan kelima bangunan rumah.
Kobaran api menyala tepat di depan sebuah pusat perbelanjaan di Kelurahan Wenang Selatan, Kota Manado, Jumat malam.
Pemadam kebakaran pun berjibaku menjinakkan api yang membakar 5 rumah tersebut.
Beruntung tidak ada korban jiwa akibat kebakaran ini.
Dugaan sementara, kebakaran disebabkan hubungan pendek arus listrik di salah satu rumah.